Oh, isi lagi. Oh.
Apa ada yang tahu ini apa? Ini adalah lamang tapai, makanan khas dari wilayah Sumatera Barat. Dan ini
Itu enak banget ya. Wilayah Jabodetabek kan saat ini kan sedang musim penghujan, sore-sore ke malam, jadi enak sekali.
Makan makanan yang seperti ini. Kuliner Minang memang sudah mendunia. Kelezatannya tak perlu.
Diragukan lagi. Mulai dari rendang, gulai tunjang, gulai tambusu, hingga ini nih, lemang tapai. Bagi
Lemang merupakan salah satu hidangan primadona, terutama pada hari raya dan acara adat.
Tetapi mungkin belum banyak yang tahu, sebelum sampai di tangan pembeli, lemang dioleh melalui.
Proses yang panjang. Yuk, beli bahan-bahannya dulu di pasar. Kata pembuatnya, beras ketan adalah kunci.
Utama dalam pembuatan lemang. Ya, ini ya biasa ya. Jadi biasanya para pedagang ini untuk memudahkan.
Sendiri lagi ya. Tapi udah beli di pasar, kondisinya pakai santan yang sudah siap pakai. Boleh Pak ya? Boleh, boleh. Di
Parutin nanti sekalian disantenin. Oh, ini.
Santan yang digunakan untuk membuat lemang adalah santan kualitas sedang. Satu batok kelapa tua.
Dicampur dengan satu gayung air. Sebetulnya lemang akan lebih gurih bila menggunakan santan kental, namun akan
Banyak dan harga lemang jadi lebih mahal. Kami juga membeli daun pisang. Selain digunakan sebagai alas.
Pembakaran lemang, daun pisang juga akan menambah harum aroma ketika dibakar. Nah, kalau untuk lamang.
Ini pakainya yang warna putih ya Pak ya, ketannya ya. Sebetulnya yang hitam ketan ini nih bisa-bisa aja ya.
Dibuat lama matang-matang aja, tapi benar nggak umum dan ya identik memang kan dengan warna putih.
Jadi untuk lamang yang warna putih dan untuk tapainya, nah ini baru yang pakai warna hitam. Jangan.
Sampai tertukar. Ketannya sudah, daun pisang sudah, santan sudah. Kita masak. Pertama-tama cuci beras.
Ketan. Nah, di sini nih keunikannya. Setelah dicuci,
Beras ketan tidak langsung dimasak, tapi didiamkan terlebih dahulu. Bila beras ketan direndam terlebih
Dahulu, lemang biasanya akan matang dalam 2 jam. Namun bila tidak direndam, membutuhkan waktu hingga
4 jam sampai beras ketan ini matang menjadi lemang. Setelah didiamkan sekitar 1 jam, beras
Ketan yang sudah agak mekar kemudian dimasukkan ke dalam bambu yang telah diisi daun pisang.
Pikir tuh cuma satu lapis, tapi ternyata tiga lapis. Lapisan paling luar, ini daun tuanya, lalu dalam.
Ada dua yang daun muda. Jadi selain untuk alasan nanti untuk dijual, ini juga mencegah si ketannya.
Tuh gampang gosong ya. Nah, Ya, bukannya matang malah tidak enak nanti. Mantap, mantap. Baru satu, lanjut.
Oh iya, bambu yang digunakan untuk membuat lemang disarankan yang tidak terlalu tebal.
Agar proses memasaknya tidak semakin lama. Ini harus padat karena ciri khas dari lamang.
Itu ya padatnya itu ya Pak ya. Padat, terus kenyal juga. Ini harus dituk tuk tuk tuk gini nih.
Biar rapat. Dan salah satu tanda kalau emang sudah padat adalah, nah, tidak jatuh kalau di gini-gini.
Ini artinya sudah padat, pol maksimal, siap dibakar. Waktunya membakar lemang. Terdapat
Ruas besi panjang yang akan digunakan untuk pembatas lemang dengan bara api. Malamang atau
Membuat lemang sudah menjadi tradisi sejak dahulu. Di Sumatera Barat, makanan ini biasanya hadir dalam
Acara-acara penting seperti Lebaran, Maulid Nabi, dan pengangkatan penghulu adat. Dan bambu yang
Dipakai untuk membuat lemang ini tuh tidak bisa yang lebih dari 3 kali, maksimal sekali 3 kali, karena
Sudah dipakai beberapa kali pembakaran, dia akan mudah pecah ya Bang ya ketika pembakaran. Jadi
Ya udah, daripada dibuang, dimanfaatkan untuk tambahan bahan bakarnya ini. Namun di kawasan
Kramat Raya, Jakarta Pusat, lemang dibuat setiap hari. Jadi ini bukan minyak atau bahan bakar untuk
Apinya ini, tapi ini air biasa justru ini untuk menjaga supaya si
Apinya itu tidak langsung menyambar ke bagian lamangnya ini, malah takutnya gosong. Buset. Duh.
Pengap. Aduh, dibuka pengap, dipakai pengap. Serba salah, euy.
Aduh, ini kalau ditinggal takut gosong lamangnya. Di sini berasa sauna, buset, wih, santai dong apinya.
Tricky sekali ya, saya pikir bakar tinggal. Enggak, tungguin bos.
Lemang juga harus dibolak-balik agar matangnya merata. Ini juga harus rutin dibalik. Sekitar 4.
Kali proses bolak-balik bolak-balik. Fair banget, fair banget. Aduh.

di kawasan senenggara dan jawa tenggara membuat lemang yang sangat berharga di kawasan senenggara dan jawa tenggara
Pusat membuat 100 porsi. Namun menjelang Ramadan, dalam
Sehari mereka bisa memproduksi hingga 500 lemang. Diikat biar matang sempurna. Aduh, tetap.
Ya. Pakai cheat ya.
Lemang itu rumit.
Ya, karena harus memastikan.
Matang, nggak boleh ada yang gosong. Dan buat saya sih PR terbesarnya adalah ya ini nih. Kuat panas.
Kuat panas ya Bang ya. Iya kan, jatuh lagi. Aduh. Waduh. Udah pakai sarung tangan juga padahal.
Jadi kalau udah siap-siap mau dijual, bagian bawahnya disiram sama santan, kalau atasnya dikasih sedikit minyak.
Sayur. Kalau ini sih informasi dari abangnya supaya gak gampang pecah ya bang ya. Si bambunya.
Jadi bisa dipakai lagi untuk pembakaran berikutnya, biar nggak boros. Bang, icip ya bang ya.
Asli, emang anget. Udah paling enak dah. Oh, terlihat kan kalau tadi tidak di tuk tuk tuk gitu tuh. Nah, itu.
Nggak bisa jadi padat. Ini kan sudah padat. Mantap. Entah kenapa, makan yang kedua itu jauh lebih nikmat.
Ikut kali ya dalam proses pembuatan yang luar biasa, menguras keringat, jadi terasa jauh lebih nikmat. Dan
Memang nggak gampang untuk menjadi seorang pembuat lamang ini terutama. Jadi bagaimana?
Anda tertarik menjadi pengusaha lamang atau menjadi penikmat saja? Mari makan. Panas.
Di sentra kuliner kawasan Kramat Raya berjajar belasan penjual nasi kapau yang juga
Menjajakan lemang dengan tapai. Harga satu porsi lemang.

Mana sajian kuliner khas Bukittinggi? Gampang kok. Lihat saja.
di kuliner khas bukit tinggi lebih serius malah recent kemurniak ya now kalau saya mulai mengambil kuri lagi
Tapai ini ingat, kalau bisa jangan untuk sarapan.
Karena kan tapenya fermentasi, malah takutnya perutnya nggak nyaman siang-siang.
Oke, kita langsung kerja dulu. Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.